Terima kasih Anda masih bersama kami, tepatnya sekarang sudah pukul 22 lewat 43 menit waktu Indonesia Barat.
Sebelum kita lanjutkan dialog yang semakin malam, bukannya semakin mengantuk, justru semakin panas antara Budi Adiputro dengan sejumlah narasumbernya.
Tapi kami ajak Anda terlebih dahulu untuk melihat bagaimana hasil hitung cepat pemilihan presiden 2019 hingga pukul 22.43 menit waktu Indonesia Barat.
Untuk yang pertama adalah lingkaran survei Indonesia. Untuk di saat ini suara yang masuk sudah 98,5%, sedikit lagi mencapai 100% dan sepertinya akan sulit sekali untuk berubah.
Di mana untuk sementara waktu pasangan 01 yakni Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin hingga malam ini mendapatkan 55,65%, sementara untuk Prabowo ternyata sedikit lebih rendah sebesar 44,35%.
Lalu kita lanjut untuk lihat.
Lembaga survei lainnya seperti Indobarometer hingga pukul 22 lewat 44 menit sekarang suara yang masuk sudah 97,5% dan tetap juga sama di mana pasangan nomor urut 01 Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin masih memimpin dengan 54,48%, sementara untuk Prabowo dan juga Sandi itu 45,52%.
Dan lanjut kita lihat lagi untuk data selanjutnya, kita bekerja sama dengan Litbang Kompas di sini.
Litbang Kompas, suara yang masuk sudah 96,85%.
Dengan sama juga, di mana Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin memimpin dengan 54,51% dan juga Prabowo Subianto Sandiaga Uno sebesar 45,49%.
Next kita lihat lagi ada median media survei nasional. Di sini suara yang masuk ternyata jauh lebih kecil hasil yang sudah dimasuk dibandingkan dengan lembaga survei lainnya, baru 79,55%, tetapi tetap saja memenangkan untuk sementara waktu.
Berdasarkan hasil hitung cepat adalah.
Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin dengan 54,56%, sementara untuk Prabowo dan juga Sandi adalah 45,44%.
Itu tadi berbagai lembaga survei.
Nah, ini ada lembaga survei Kedai Kopi. Ini suara yang masuk sudah 74,55%, tapi perlu Anda ketahui bahwa ini memang datanya ada Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin 52,27%, sedangkan Prabowo Subianto 45,38%.
Kalau Anda penasaran, biasanya Anda suka menghitung-hitung apakah ini benar 100% atau tidak.
Ternyata ini memang tidak sampai 100%.
Kenapa? Karena sisanya itu menurut dari kedai kopi ini, lembaga survei kedai kopi, bahwa sisanya adalah suara yang tidak sah.
Jadi kalau dihitung-hitung bisa mencapai 100% juga seperti itu.
Itu tadi beberapa lembaga survei yang bekerja sama dengan CNN Indonesia terkait dengan hasil quick count ataupun hitung cepat pemilihan presiden 2019.
Ada satu lagi, kalau Prabowo tadi sudah mendeklar bahwa Prabowo memenangkan dengan 62%.
Dan itu tadi.
Jumlah-jumlah ataupun persenan-persenan yang didapatkan untuk sementara waktu bagi masing-masing calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Anda jangan ke mana-mana karena kami akan kembali lagi untuk melanjutkan dialog bersama Budi Adiputro dan juga narasumber-narasumbernya sesaat lagi. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.